Tenang dulu, Rin.
Uangnya sudah habis diambil sama Bos Joni.
Tadi Aldi ketemu sama Bos Joni di jalan.
Kakakmu masih punya utang sama Bos Joni.
Tuh kan, Bu.
Sejak dia datang lagi ke rumah ini.
Masalah jadi bertambah banyak.
Seharusnya dia nggak pulang ke rumah ini.
Belum puas ya kamu bikin keluarga ini sengsara?
Mau bikin apa lagi sih?
Mau bikin Bapak mati?
Tenang dulu, Nak, tenang.
Ini kan bukan kesalahan kakakmu semua.
Dia ini nggak tahu diri, Bu.
Seharusnya dia sadar.
Kalau dia sudah tidak pantas tinggal di rumah ini.
Kamu atau saya yang pergi dari rumah ini.
Karena saya tidak mau tinggal.
Satu rumah sama penjahat seperti kamu.
Jangan begitu, Nak.
Biar saya pergi.
Kamu jangan pergi.
Jaga Bapak baik-baik ya.
bahkan itu gagal kakatmu
Pak.
mungkin prosesmu tidak nampak apa apa
kita pergi sekarang
Kamu mau ke mana? Mungkin.
Ini memang benar, Bu.
Saya hanya membuat susah Bapak dan Ibu.
Dan tidak seharusnya saya balik ke rumah ini.
Ini ibu ada uang sedikit.
Setidaknya cukup sampai besok.
Untuk apa sih Ibu ngasih uang buat dia?
Ibu nggak ingat ya?
Obat Bapak jadi nggak kebeli malam ini.
Mendingan uang itu ibu simpan untuk ibu sendiri, ya.
Gak penting buat dia.
Eh, nunggu apa lagi kamu di sini?
Kamu jangan pergi.
Jangan khawatir, Bu.
Tadi Pak Haji sudah mengizinkan saya untuk mengajar mengaji.
Nanti kalau saya dapat rezeki,
Saya bisa membantu.
untuk pengobatan bapak
hanya ada air malaysia

Kuatkanlah iman hambamu ini.
Agar hambamu ini selalu ada di jalan yang Engkau ridhoi.
Kamu atau saya yang pergi dari rumah ini.
Karena saya tidak mau tinggal satu rumah sama penjahat seperti kamu.
Kamu jangan pergi, Nak.
Kamu mau ke mana?
Mungkin Rini memang benar, Bu.
Saya hanya membuat susah bapak dan ibu saja.
Dan tidak seharusnya saya balik ke rumah ini.
Ini ibu ada uang sedikit.
Ini bonusnya. Assalamualaikum, Pak Haji.
Saya habis dipukuli sama anak buahnya Bos Joni.
Ini Pak Haji.
Kamu punya masalah apa dengan mereka?
Saya pernah pinjam duitnya dia.
Saya hutang sebelum saya masuk penjara, Pak Haji.
Uang itu kamu pakai berjudi.
Waktu itu saya pinjam 2 juta rupiah.
Tapi dia minta sama Bunga selama 5 tahun.
Jadi 50 juta, Pak Haji.
Apakah saya sudah bisa mulai kerja hari ini?
Terima kasih, Pak Haji.
Itu Aldi kan?
Yang pernah merampok toko Pak Haji itu dulu.
Dia sudah bertobat dan ingin bekerja.
Jadi saya menerima dia di sini untuk bekerja.
Mana tahu dia mau merampok toko Pak Haji lagi tuh.
Ya, apa salahnya kita mempercayai dia?
Karena dia sudah berniat untuk bertobat.
Tapi kan mana ada orang yang bisa berubah secepat itu, Pak Haji.
Kalau saya sih belum percaya sama dia tuh.
Lagi pula, mana ada penjahat yang mau bertobat?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, anak-anak.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Kenalkan, ini Bang Aldi.
Sekarang Bang Aldi ini yang mengajar mengaji di sini.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, Kang Aldi.
Kita mulai dengan membaca Al-Fatihah.
Ya. A'udzubillahi minasyaitonir.
Itu kan si Aldi.
Yang dulu di penjara gara-gara merampok tokonya Pak Haji.
Emang bener tuh si Aldi.
Ngapain?
Di sana.
Jangan-jangan dia guru ngaji yang baru anak kita lagi.
Jahat ngajar ngaji sih.
Aku nggak mau anakku diajar ngaji sama penjahat kayak dia.
Yuk, ajak anak kita yuk.
Si Aldi ngajar ngaji di sini ya?
Aldi mengajar mengaji di sini.
Pokoknya saya nggak setuju, Pak Haji.
Masa penjahat ngajar ngaji di sini?
Bisa-bisa nanti anak saya diajar ngerampok toko sama si Aldi.
Saya juga nggak setuju ya.
Kamu ajari apa anakku?
Ibu, sabar.
saya gak mau ya

Tunggu, Ibu Ina.
Apalagi sih Pak Haji?
Dengar dulu penjelasan saya.
Aldi itu sudah bertobat.
Dan kembali ke jalan yang benar.
selama di penjara
Selama di penjara.